Debat publik Pilwakot Bandar Lampung kedua.
Digelar Komisi Pemilihan Umum Kota Bandar Lampung Rabu malam.
Debat kedua ini diikuti tiga orang calon wakil wali kota.
Yakni paslon nomor urut 1 Johan Sulaiman.
Dan paslon nomor urut 3 Dedi Amrullah.
Ketiga calon wakil wali kota terlihat antusias.
Saat menyampaikan visi misi maupun saat menjawab pertanyaan.
Dalam debat ini mereka diuji pengetahuannya di bidang pelayanan publik.
Memperkokoh NKRI dan kebangsaan.
Untuk menguji pemahaman para calon,
KPU Kota Bandar Lampung melibatkan 5 dewan pakar.
Yang bergelar doktor dari berbagai bidang.
Suasana sedikit memanas saat sesi tanya jawab antar calon.
Terutama saat Johan Sulaiman menyerang sejumlah kebijakan.
Wali Kota Bandar Lampung saat ini, Herman HN.
Meski membahas soal pelayanan publik,
Tidak ada satupun calon.
Yang membahas persoalan penanganan COVID-19.
Di Kota Bandar Lampung.
Karena suasana demokrasi ini harus dibawa bawa happy.
Jangan dibawa terlalu tegang.
Tegang, jadi suasana kebersamaan dan kekeluargaan itu nanti hilang.
Saya membawanya suasana happy.
Masyarakat mengerti apa yang akan dilakukan oleh Pak Yusuf Kohar dan Pak Thomas Purnomo untuk membenahi Bandar Lampung ke depan. Memang kita rasakan ada hal

Sehingga nanti kita.
Suara untuk memperbaikinya.
Yang penting sekarang.
Apa yang ingin dikerjakan oleh kami berdua itu.
Dimengerti masyarakat.
Saya harapkan bahwa debat ini betul-betul yang baik lah.
Yang betul-betul.
ini adalah banyak banyak hal yang pilih
Ini ada.
tapi ya sudah lah
Yang fitnah.

Seperti ini, tetapi ya sudahlah itu.
Masyarakat lebih tahu lah bahwa seperti itulah debat yang dilakukan oleh mereka. Pertanyaan-pertanyaan yang sangat menyudutkan dan yang tanpa ada buktinya.
Debat pilkada yang dilangsungkan di salah satu hotel di Bandar Lampung ini.
Dilakukan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Mulai dari tidak membolehkan pasangan calon membawa masa pendukung.
Pembatasan jumlah pengunjung hanya 50 orang.
Demi menghindari kerumunan.
Hingga penggunaan masker.
Untuk menjaga keamanan.
Dan ketertiban debat selama 180 menit ini.
Kepolisian Resort Kota Bandar Lampung.
Mengerahkan 150 personel.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.